Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh menyambangi DPP PKS diterima langsung oleh Presiden PKS Sohibul Iman.
Pertemuan yang berlangsung selama 1 jam diklaim tidak membahas rencana koalisi pada 2024 ataupun Pilkada 2024.
Didampingi 10 anggota Partai Nasdem yang salah satunya adalah Johnny Plate dan Rahmat Gobel.
Surya Paloh diterima oleh Presiden PKS, Sohibul Iman, dan Ketua Majelis Syuro PKS Salim Assegaf.
Dalam pertemuan yang berlangsung selama 1 jam dan tertutup ini, tidak ada pembahasan spesifik mengenai kerjasama pada pemilu mendatang.
Adapun pertemuan ini diklaim oleh PKS merupakan kelanjutan dari obrolan ringan yang dilakukan Sohibul Iman dengan Surya Paloh saat pelantikan Presiden dan Wakil Presiden 20 Oktober lalu.
PKS juga mengatakan ini merupakan balasan atas kunjungan PKS ke Partai Nasdem sebelum Pilpres.
2019. Ini sebetulnya merupakan
Pertemuan lanjutan antara kami PKS dengan Nasdem.
Sebelumnya kita sempat juga bertemu, waktu itu saya yang datang ke tempat Bang Surya, ya walaupun tidak di kantor Nasdem ya Bang ya.
Dan itu berlangsung sebelum Pilpres ya.